Kepolisian Sektor Danurejan Yogyakarta berhasil menangkap seorang pelaku berinisial S.
Yang diduga melakukan tindak pidana kekerasan jalanan bersama salah satu temannya.
Pada Sabtu dini hari tanggal 1 Januari 2022.
Sekitar pukul 4.30 waktu Indonesia Barat di kawasan Lempuyangan, Yogyakarta.
Kekerasan ini mengakibatkan korban terluka di bagian punggung.
Harus mendapat perawatan di salah satu rumah sakit.
Kekerasan diduga berawal dari hal sepele.
Yakni cekcok akibat kendaraan tersangka dan korban berinisial HA hampir bertabrakan.
Yang menyebabkan pelaku mengancam korban dengan senjata tajam.
Korban kemudian melarikan diri dan dikejar tersangka.
Korban mengalami luka karena diduga dilempar batu oleh salah satu tersangka.
Menurut pengakuan korban, salah satu dari dua korban.
Sempat dibacok dengan senjata tajam oleh salah satu tersangka.
Saat ini polisi masih terus mengembangkan penyelidikan.
Bisa mengutarakan masalah adanya sajam ya, Mas.
Kalau sajam itu kita harus memerlukan visum dan BB-nya itu harus ada.
Ini belum sampai ke sana.
Ya, kami masih mendalami.
Nanti kita perlihatkan dengan hasil visumnya.
Baru kita bisa mengungkapkan apakah itu.
Kena sajam atau apa.
Tersangka S ditangkap di rumahnya di kawasan Jalan Wonosari, Kabupaten Bantul.
Setelah polisi melakukan penyelidikan dengan dibantu rekaman CCTV.
Di sekitar lokasi kejadian.
Tersangka yang baru lulus dari sebuah SMK mengaku.
Hanya menjadi joki atau pengemudi motor bagi temannya yang melakukan kekerasan.
Kini polisi masih memburu satu tersangka lain yang melarikan diri.
Dari tersangka S, polisi menyita barang bukti.
Berupa sebuah sepeda motor.
Polisi menolak jika kasus ini dikaitkan dengan kasus klitih.
Yang kembali marak di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Polisi mengkategorikan kasus Lempuyangan.
Sebagai kasus perkelahian.
Karena berawal dari cekcok antara pelaku dan korban.
Sementara dalam kasus Klitih,
Rata-rata pelaku melakukan kekerasan tanpa ada alasan yang jelas.
Tim Liputan CNN Indonesia.